Akibat diguyur hujan deras selama 8 jam.
Tebing setinggi 10 meter di Banjarnegara, Jawa Tengah longsor.
Hingga menutup jalan penghubung antar Kabupaten Banjarnegara.
Dengan Pekalongan serta kawasan wisata Dieng.
Timbunan material longsor yang menutup jalan ini.
Mencapai ketebalan 2 meter.
Tim SAR Banjarnegara belum bisa memindahkan material longsoran.
Karena pergerakan tanah tebing yang longsor masih terus terjadi.
Longsor yang menimpa tebing setinggi 10 meter ini.
Terjadi di Tikungan Sigadung, Kecamatan Karangkobar, Banjarnegara, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Pergerakan tanah longsor ini masih terus terjadi.
Hingga menutup jalan penghubung antar Kabupaten Banjarnegara dan Pekalongan.
Serta kawasan wisata Dieng.
Beberapa warga serta tim SAR yang berada di lokasi sempat panik.
Saat terjadi pergerakan tanah.
Bahkan, beberapa pohon terlihat tumbang terbawa tanah yang longsor.
Warga yang panik berlarian khawatir terjadi longsor yang lebih besar.
Longsoran material yang menutup jalan ini mencapai ketebalan 2 meter.
Sepanjang 10 meter.
Akibatnya, akses jalan antar Kabupaten Banjarnegara dan Pekalongan terputus total.
Warga yang akan menuju Kabupaten Pekalongan, Kecamatan Karangkobar.
Atau sebaliknya harus memutar sejauh 15 km melewati Desa Gripit.
Sementara itu, upaya pembersihan material belum bisa dilakukan.
Karena kondisi tanah masih terus bergerak dan membahayakan petugas.
Tingginya curah hujan selama sepekan terakhir.
Mengakibatkan 8 titik longsor di Banjarnegara.
Yakni di Kecamatan Punggelan, Wanayasa, Paweden, dan Karangkobar.
Kami laporkan bahwa saya kondisi ruas jalan provinsi di titiknya di Karangkobar.
Ini di atas warna wisata Sigandul putus total, itu tertutup longsor.
Dan sampai dengan hari ini kita laporkan proses longsor masih berjalan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Banjarnegara mengimbau.
Warga yang berada di zona merah atau daerah rawan bencana
Waspada saat terjadi hujan dengan intensitas.

Peristiwa bencana kerap dipicu oleh hujan yang turun terus-menerus.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.